Sekarang aku mulai menyadari betapa egoisnya aku. Sekarang tuh sama sekali.
Bersalah. Justru Mas Karim yang harus menanggung luka hati karena sikap aku ini.
Kalau kamu butuh apa-apa, aku di kamar sebelah ya. Kayak aku nggak butuh apa-apa deh.
Gue cuma butuh sendirian.
Ya udah, aku taruh di sini. Kalau gitu aku keluar ya.
Tak akan berhenti mencintaimu, meskipun langit akan runtuh, tak akan berhenti.
Hingga 1000 tahun lagi.
Akan ku berikan seluruh hatiku untukmu, kan ku persembahkan.
Tak akan berhenti mencintaimu.
Meskipun langit akan runtuh.
Tak akan berhenti menyayangimu.
Hingga 1000 tahun lagi.
Sebentar lagi kayaknya bakal turun hujan.
Lina ada di kamar apa enggak ya?
Dia bilang kan dia butuh sendiri.
Tapi kalau dia ada di luar terus kehujanan sendirian gimana ya?
Linda! Linda!
Indah.
Kamu minum tehnya dulu ya, biar badan kamu hangat.
Yaudah, aku balik ke kamar ya.
Udah kewajiban aku.
Apa benar tidak ada sedikit pun rasa cinta untukku pada Mas Karim?
Aku jadi merasa bersalah sama Mas Karim.
Aku bisa membayangkan gimana perasaan Mas Karim.
Sekarang aku mulai menyadari betapa egoisnya.
Karim itu sama sekali tidak bersalah.
Justru Mas Karim yang harus menanggung luka hati karena sikap.
Linda senang, Pak, di sana.
Kalau begitu, kita akan segera mendapatkan cucu.
Iya kan Pak Taslim?
Kalau hamil, tandanya misi kita berhasil, Bu.
ayo kita masuk ke luar situ
Mas Karim.
Kenapa sekarang aku jadi tambah merasa bersalah ya sama
Untuk pengiriman ekspor ke Malaysia sepertinya ada masalah.
Karena Bapak sedang liburan, jadi kami nggak bisa ambil keputusan.
Ada masalah, kamu kenapa nggak telepon saya?
Karena kami takut ganggu liburan Bapak.
Yaudah, yaudah. Gini aja.
Berkas-berkasnya kamu kumpulin, kamu bawa ke sini ya.
Biar saya periksa lagi. Iya, Pak.
Tumben kamu telepon.
Aku akhir-akhir ini aku lihat kamu tuh lembur.
Terus aku jadi khawatir aja.
Iya, aku cuma gak mau kamu sakit aja.
Ya udah, kamu jaga kesehatan ya.
Sama jangan lupa makan.
Perhatian banget sama aku sekarang.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi